Satu hari setelah FIFA membatalkan Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20.
Truk-truk berisi material masih hilir mudik di area Stadion Gelora Bung Tomo.
Meskipun stadion kebanggaan warga kota Surabaya ini.
Tak mungkin lagi menjadi gelanggang pertandingan tim negara-negara peserta Piala Dunia U20.
Kepala Dinas Pemuda dan Olahraga Kota Surabaya, Wiwi Widayati mengatakan.
Pemkot tidak dalam posisi mengomentari keputusan FIFA.
Yang jelas, kata dia, semua program perbaikan akan terus dilanjutkan sesuai rencana.
Saat ini perbaikan Stadion Gelora Bung Tomo sudah tuntas.
Sedangkan infrastruktur pendukungnya selesai dalam waktu dekat. Jadi kalau untuk apa namanya yang sudah dikontrak, ini kan memang pekerjaan ini kan dikerjakan oleh Kementerian.
PUPR. Jadi yang sudah terkontrak akan diselesaikan sampai tuntas ya kan. Nah, setelah itu akan dilakukan berita pemeriksaan pekerjaan dan sebagainya, baru dilimpahkan lagi kepada pemerintah kota.
Dan pemerintah kota bisa memanfaatkan kembali aset-aset yang sekarang sedang dilakukan renovasi oleh PUPR. Seperti itu.
Stadion yang menjadi kandang tim Persebaya ini sudah menjalani pemeriksaan oleh utusan FIFA.
Bahkan Ketua Umum PSSI Erick Thohir memuji stadion ini sebagai salah satu yang terbaik.
Dan paling siap menjadi host Piala Dunia U.
Tak mengherankan, sebab Pemkot Surabaya.
Didukung Kementerian PUPR menggelontorkan dana miliaran rupiah.
Untuk memperbaiki stadion dan infrastruktur selama 2 tahun terakhir.
Penolakan sejumlah kalangan atas kehadiran tim nasional Israel yang lolos kualifikasi Piala Dunia U20.
Membuat FIFA membatalkan status Indonesia sebagai tuan rumah.
Warga Surabaya pun mengaku kecewa.
Selain karena sudah menghabiskan dana besar.
Kegagalan akibat urusan politik ini dikhawatirkan sulit membuat Surabaya.
Menjadi tuan rumah Piala Dunia.
Di kemudian hari.

Itu suatu kesempatan yang
Nggak bisa didapetin di next time mungkin ya.
Jadi kayak sayang aja gitu, sayang banget gitu. Kalau Surabaya gagal jadi tuan rumah.
Selanjutnya, pemerintah Kota Surabaya akan memfungsikan kembali berbagai fasilitas yang sebelumnya.
Diperuntukkan bagi Piala Dunia U20.
Stadion Gelora Bung Tomo akan kembali difungsikan.
Sebagai home base kesebelasan Persebaya Surabaya.
Miftah Farid, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.